Sementara itu, Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sabtu sore mengeluarkan awan panas guguran dengan jarak luncuran sejauh 2 km dan tinggi kolom asap terpantau 400 meter.
Gunung Merapi saat ini masih berstatus siaga atau di level 3.
Warga diimbau tidak melakukan aktivitas di radius 3 km dari puncak Gunung Merapi.
Inilah video rekaman CCTV milik Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi yang diunggah di media sosial Twitter.
Saat luncuran awan panas Gunung Merapi terjadi sekitar pukul 16 lebih 43 menit Sabtu sore.
Dari rilis BPPTKG, jarak luncuran awan panas guguran tersebut sejauh 2 km, sedang tinggi kolom asap terpantau 400 meter.
Yang mengarah ke barat daya dengan durasi
Pasca terjadinya awan panas Gunung Merapi pada Sabtu sore, hingga kini BPBD belum mendapatkan laporan.
Terkait dampak hujan abu vulkanis di wilayah Kabupaten Magelang.
Untuk mengantisipasi bahaya banjir lahar hujan Merapi, warga diimbau tidak melakukan aktivitas di radius 5 km dari puncak Gunung Merapi.
Desember 2021 Merapi meluncurkan awan panas pada pukul 16.
Dengan jarak luncur sejauh 2000 meter, dengan tinggi kolom 400 meter, durasi 135 detik, mengarah ke arah barat daya.
Untuk sampai saat ini belum ada laporan dari wilayah terdampak.